Prajurit TNI AL di Markas Komando Armada 2 Surabaya.
Menjalani screening untuk menjadi donor plasma konvalesen.
Mereka menerima pertanyaan tentang riwayat kesehatan dan diambil sampel darahnya.
Sebelum melakukan donor plasma konvalesen,
Para calon pendonor ini harus dilakukan screening terlebih dahulu.
Seperti misalnya anamnesa dan sampel darah.
Untuk anamnesa ini, para calon pendonor akan diberikan beberapa pertanyaan oleh tenaga kesehatan.
Kemudian dilakukan pengambilan sampel darah.
Nah, selama 2 atau 3 hari ke depan hasil kemudian akan keluar.
Dan para calon pendonor yang dinyatakan lolos persyaratan ini baru bisa melakukan donor plasma konvalesen.
Nah, meskipun saat ini terapi plasma konvalesen ini masih dalam tahap uji klinis.
Untuk terapi tambahan COVID-19.
Namun saat ini ini menjadi salah satu ikhtiar untuk pengobatan COVID-19.
Selain pernah terkonfirmasi positif COVID-19,
Dengan tes PCR, calon donor plasma konvalesen juga harus berusia 18 sampai 60 tahun.
Dengan berat badan lebih dari 55 kg.
Bebas gejala COVID minimal 14 hari setelah dinyatakan sembuh.
Dan tidak menerima transfusi darah dalam 3 bulan terakhir.
Pengambilan plasma konvalesen akan dilakukan di PMI Surabaya dan Sidoarjo.
Sesuai ketersediaan alat.
Personel yang memenuhi syarat akan dipanggil untuk dilaksanakan donor langsung.
Untuk TNI Angkatan Laut,
Kembali donor darah konvalesen atau plasma konvalesen ini.
Dilaksanakan dalam rangka percepatan penanganan COVID-19.
Dari kegiatan-kegiatan sebelumnya yang sudah dilaksanakan.
Kebutuhan plasma konvalesen di Jawa Timur per hari rata-rata 1.400 kantong.
Sementara ketersediaannya hanya sekitar 900 kantong per hari.
Selain sulit mencari donor, jumlah mesin untuk mengolahnya juga terbatas.
Saya sendiri tiap hari itu.
Diteleponi minta darah, minta.
Tapi ya itu, donornya yang sulit.
Dan antrinya juga banyak.
Jadi kalau sudah ketemu donornya, antrinya.
Karena mesinnya cuma bisa hanya jadi itu.
Satu mesin kira-kira satu hari itu 10.
Bagi daerah yang tidak memiliki mesin plasma konvalesen,
Ini tentu menjadi persoalan.
Calon donor harus menempuh jarak yang jauh untuk melakukan screening.
Kemudian kembali lagi untuk proses pengambilan darah.
Komunitas Blood for Life mengatakan.
PMI setiap daerah harus mendapat bantuan mesin.
Melakukan jemput bola.
Bekerja sama dengan rumah sakit melalui surat pernyataan ketersediaan pasien.
Atau Dinas Kesehatan terkait data penyintas COVID-19.
Atau bahkan melibatkan komunitas donor darah.
Mereka nggak mungkin dong hanya screening aja di sana.
Setelah itu ya balik lagi.
Tidak ada operasional atau tidak ada tim penjemput bola dari PMI.
Atau PMI bekerja sama sama perangkat yang ada di kabupaten.
Kabupaten setempat lah.
Memang tidak harus tertumpu dengan PMI sih.
Tapi ini harus dipikirkan.
Di PMI Surabaya, 7 mesin dalam satu hari hanya bisa menyadap plasma konvalesen dari 70 donor.
Sementara di Sidoarjo, 4 mesin dalam satu hari hanya bisa menyadap plasma konvalesen 40 orang.
Tim Liputan CNN Indonesia, Surabaya, Jawa Timur.